Usai debat kandidat pertama digelar Rabu malam, Ketua Fraksi Partai Demokrasi Indonesia.
Perjuangan DPRD Kota Surabaya memberi konfirmasi Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini bersama
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto akan menghadiri undangan Forum Pengusaha Peduli
Surabaya 7 November mendatang. Pertemuan tersebut merupakan bagian dari agenda penyampaian visi dan
Misi pasangan calon wali kota nomor urut 1. Kehadiran Risma adalah sebagai juru kampanye yang
Telah ditunjuk partai. Selain itu, Tri Rismaharini sudah didaftarkan sebagai juru kampanye pasangan.
Eri Armuji. Untuk mengundang acara dengan para pengusaha Surabaya, di antaranya agar bisa.
Menyampaikan visi dan misi Kota Surabaya dan sesuai dengan apa yang pernah dicanangkan oleh.
Kita semua akan menjadi tuan dan nyonya untuk di kota Surabaya. Artinya para pengusaha pun diberi.
Kesempatan seluas-luasnya untuk turut berperan membangun kota Surabaya. Menyikapi beredarnya
Undangan tersebut, Ketua Kongres Advokat Indonesia meminta Bawaslu untuk melakukan pengawasan dan
Penindakan secara transparan. Hal ini karena Risma belum resmi mendapat cuti.
Dan berpotensi melibatkan ASN di jajaran Pemkot Surabaya. Ia menduga undangan yang dibingkai dalam
Bentuk makan siang dan forum silaturahmi tersebut akan digunakan sebagai forum penggalangan dana dan
Syarat pelanggaran. Oleh karena itu kami menyayangkan sikap-sikap ini, kan gitu kan. Sikap-sikap ini sebagai wali kota.
Seharusnya dia itu mengayomi warganya. Ini pilkada Surabaya. Yang ada pilkada ini, baik calon nomor 1,
Nomor 2 itu warganya dia semua. Oleh karena itu dia harus netral. Kalau dia itu mau mendukung salah
Satu calon, saran saya, bulan 2 dia kan mau selesai habis. Dia mundur, serahkan kepada wakilnya.
Biar wakilnya nanti naik menjadi PLT atau PJS wali kota. Itu yang santun dan saya salut kalau gitu.
Bawaslu Kota Surabaya mengatakan belum mendapat pemberitahuan resmi.
Terkait undangan tersebut. Meski demikian, Bawaslu akan tetap melakukan pengawasan.
Dalam konteksnya di situ, kegiatan itu, apakah ada unsur kampanye atau tidak, itu yang pertama. Yang kedua,
Ketika itu ada unsur kampanye, yang kita lihat apakah satu menggunakan fasilitas negara ya.
Protokoler negara yang sudah disiapkan negara. Kalau itu posisinya pada
Posisi cuti kan tidak boleh seperti itu. Terus keterlibatan ASN TNI.
Polri dalam kampanye, umpama itu kampanye ya, kita lihat di situ juga ada atau tidak gitu. Jadi
Ada atau tidak ada pemberitahuan kampanye, ya kan? Semua apa namanya? Kita akan melakukan pengawasan.
Di situ. Hingga 4 November 2020, Bawaslu Kota Surabaya sudah memproses 27 pelanggaran.
Dari dua paslon wali kota Surabaya dan memberi sanksi pada dua anggota.
PPK yang melakukan pelanggaran netralitas. Eka Rima, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.